Tetap produktif dan memutar otak untuk dapat menghasilkan pundi-pundi rupiah di masa pandemi saat ini.
Dilakukan salah satu perajin sofa cukli di Mataram, NTB.
Dengan mengandalkan kreativitas, ia membuat sofa dari kulit kerang atau cukli dengan desain dan bentuk sofa yang unik.
Karena kerumitannya, untuk dapat membuat satu set sofa cukli dibutuhkan waktu hingga satu bulan.
Selain di Indonesia, sofa cukli juga banyak diminati warga Malaysia, Brunei, hingga Amerika.
Untuk satu set sofa cukli dibanderol dengan harga 10 sampai 15 juta rupiah tergantung kerumitannya.
Kalau prosesnya sih proses pemasangan kerangnya ini, karena kita masih manual, handmade kan.
Tanpa dari segi alat, dari segi.
Apa namanya, prosesnya itu kebanyakan masih manual.
Sekarang alhamdulillah masih bisa jalan.
Lain lagi dengan pria yang satu ini.
Ia memilih menggeluti bisnis sebagai perajin horsebow atau busur panah tradisional untuk berkuda.
Berkat keuletannya, busur panah yang dibuat dari bahan kayu dan fiber ini.
Mampu menembus pasar luar negeri seperti Malaysia dan Amerika.
Untuk membuat sebuah busur panah perlu kesabaran dan ketelitian.
Sebab jika salah sedikit atau tidak sesuai standar ukuran busur, maka hasilnya kurang maksimal.
Apalagi konsumennya termasuk para pehobi dari luar negeri.
Paling sulit itu pertama penentuan kurva.
Itu kan kita karena kita meniru busur-busur historikal atau zaman dulu.
Terus kita plan di fiber.
Nah, yang paling susah itu paling kita membuat kurva lengkungannya ini.
Harga untuk satu busur panah anak-anak ia jual Rp300.000.
Sedangkan busur panah dewasa ia patok 1 juta rupiah.
Dalam sebulan ia mampu mengantongi untung hingga 20 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.